Aku akan menyiksa secara perlahan putrimu itu, Nawangwulan. Dan kamu tidak akan menyadari kalau itu adalah
Perbuatanku, Nawang Wulan. Senopati Waskolo. Sungguh menyenangkan.
Sungguh menyenangkan sekali. Nanti aku akan melihat wajah Nawang Wulan yang penuh dengan
Kekhawatiran. Khawatir karena tidak bisa berbuat apa-apa untuk putrinya. Tentu.
Tidak akan bisa berbuat apa-apa karena yang dilihat oleh Kanjeng Ratu Kidul.
Kami sudah terbiasa dengan aksi panahmu, Manggolo.
Kita sudah berhasil.
Tenang saja, Guru.
Aku akan membantumu.
Terima kasih, Hendaru. Kamu sudah menolongku.
Dengan senang hati, Guru.
Bangun, aku bukan gurumu. Ayo bangun.
Guru, sejak kecil.
Aku selalu memimpikan menjadi seorang kesatria, Guru.
Menjadi seorang pendekar.
Dan sekarang, Guru.
Aku sudah menemukan orang yang tepat.
Izinkan aku menjadi muridmu, Jaka Tarub.
Aku yakin kau sangat kuat. Aku yakin.
Kalau aku sangat kuat.
Aku tidak butuh pertolonganmu.
Aku yakin guru hanyalah menyimpan kesaktian.
Iya kan, Guru?
Aku yakin guru tahu sejak tadi aku ada di situ.
Guru hanya memberikan ujian pada aku kan, Guru?
Sebenarnya apa maumu?
Kamu masih dendam padaku?
Maafkan aku, Guru.
Aku tidak bermaksud seperti itu, Guru.
Aku benar-benar ingin menjadi muridmu, Guru.
Tapi bila kau tidak mengizinkanku.
Aku akan mengikuti ke mana pun kau pergi, Guru.
Izinkan aku menjadi muridmu, Guru.
Izinkan aku.
Guru!
Sudah selesai, Kanjeng Ratu.
Yang Kanjeng Ratu inginkan sudah selesai dibuat.
Terima kasih Tapak Musti dan Cundomanik.
Aku akan letakkan jiwaku di sini.
Kamu ini bagaimana sih?
Gerakan semudah itu kamu gak pecus.
Kalau sampai kamu salah, awas ya.
Tangan ke depan.
Kamu ini sebenarnya kalau diajar.
Itu mendengarkan tidak?
Menari begini saja kamu gak becus.
Lihat saudara kamu itu.
Dia menari begitu hebatnya.
Aku akan menyiksa secara perlahan putrimu itu, Nawangwulan.
Dan kamu tidak akan menyadari.
Kalau itu adalah perbuatanku, Nawang Wulan.
Sungguh menyenangkan sekali.
Nanti aku akan melihat wajah Nawangwulan.
Yang penuh dengan kekhawatiran.
Khawatir karena tidak bisa berbuat apa-apa.
Tentu tidak akan bisa berbuat apa-apa.
Karena yang dilihat oleh
Kanjeng Ratu Kidul.
Bagaimana dunia kita tidak bisa berbuat apa-apa?
Karena kita dilarang untuk ikut campur.
Nawangwulan tidak akan bisa melanggar itu.
Nawangwulan tidak akan bisa melihat.
Kalau keterlibatan campur tanganku.
Dia tidak akan menyadari itu.
Tidak ada tapi-tapi. Kamu.
Sekarang juga masuk. Masuk!
Lihat seluruh rantai ini.
Ini semua harus kamu pel sampai bersih.
Eh, kenapa masih berdiri di sini?
Sampai tidak selesai, awas.
Apa ada yang bisa saya lakukan, Kanjeng Ratu?